Om Surya.
Om Surya mau ketemu sama Andin sama Pak Bos ya?
Tapi belum pada pulang.
Tunggu di dalam aja, ada bu bos kok.
Saya antar ke dalam.
Nggak usah, nggak usah.
Saya ke sini mau ketemu Rena.
Mau main sama cucu opa yang paling cantik ini.
Opa boleh nggak main sama Rena?
Tapi harus tutup matanya.
Ditutup matanya. Opa ikutan dong.
Kalau gitu kita gambreng dulu. Ayo.
Gue jamin deh, dia bakal beneran naksir sama lo, Ki.
Sih kalian ini nih?
Kiki mau ke kelas.
Sidang dengan tindak pidana.
PN Jakarta Selatan.
Dimulai dan terbuka untuk
Apakah Anda siap untuk menjalani proses persidangan ini?
Siap, Yang Mulia. Kepada.
Baik, Yang Mulia.
Anda didakwa telah membawa lari.
Telah berstatus sebagai DPO.
Lalu alasan Anda apa?
Telah membawa lari saudari Elsa tersebut.
Sadaqallah.
tidak ada dominansen
Pasti sudah bosan tinggal di sini.
Kalian juga ingin segera.
Bebas dari sini.
Tapi satu hal.
Kalian jangan pernah berputus asa.
Terutama berdoa dan berusaha dalam akhlak.
Kalian harus tetap semangat.
Karena kalian tahu.
Di rumah kalian.
Keluarga sudah menanti dengan rindunya.
Lakinya udah kawin lagi.
Ya udahlah kalau gitu nggak usah sensi.
Sensi banget sih lu jadi orang.
Tolong jaga sikap Anda, Bu.
Anda sudah berkali-kali marah dan selalu emosional.
Malam ini Anda ditahan di sel tikus.
Mbak Yati nggak boleh begitu.
Itu tidak baik.
Boleh kita bicara fakta.
Kita kan punya etika.
Silakan, Bu Sarah.
Jaga di sini dan saya kembali ke ruangan ya.
Kenapa aku kepikiran lagi sama Elsa?
Ini kenapa saya dibawa ke sini?
dia yang di tres
Menghina saya.
Ini untuk yang ketiga kalinya.
Agar ibu bisa mendinginkan pikiran ibu.
Kan ini di luar, Bun.
Untuk malam ini, ibu dikurung sampai besok pagi.
Bu, jangan tinggalin saya, Bu.
Bu, keluarin saya dari sini, Bu.
Kenapa sih semua orang tuh jahat banget sama gue?
Sayang, kamu harus kuat ya, Nak.
Ya ampun, Pak, makasih ya dibawain bajunya.
Iya, buat ganti mama ntar nggak ada baju ganti.
Makasih ya, Pak.
Nanti mama ganti baju deh.
Dokter, gimana keadaan anak saya hari ini?
Saturasi Pak Nino sudah di angka 96.
Dan kondisinya mulai stabil.
Selang WSD-nya juga sudah dilepas.
Sekarang tinggal menunggu Panino sadar.
Dan Pak Nino juga sudah bisa dipindahkan ke ruang rawat biasa.
Dok, alhamdulillah kami berdua mengucapkan terima kasih.
Dokter ya atas bantuannya.
Sama-sama, Ibu, Bapak.
Kalau itu saya permisi.
Makasih dok.
Makasih ya, Dok.
Keadaan Nino membaik ya Pak.
Ini semua berkat pertolongan Allah.
Iya benar, Pak.
Eh, ada yang datang.
Buka dulu Pak Uya.
Pak Uya lupa.
Bisa ikut. Oma nggak bisa ikut. Padahal aku kangen sama Oma. Opa juga yakin Oma pasti kangen sama.
Om Surya, Om Surya mau ketemu sama Andin sama Pak Bos ya? Tapi belum pada pulang. Tunggu.
Di dalam aja ada bubus kok. Saya antar ke dalam. Enggak usah, enggak usah. Saya ke sini mau ketemu Rena.
Mau main sama cucu opa yang paling cantik ini.
Boleh nggak main sama Rena? Boleh. Main apa sih? Main kejar-kejaran, tapi harus tutup matanya. Oh, harus tutup matanya.
Opa ikutan dong. Boleh. Ayo, gimana cara mainnya? Ah, kalau gitu kita gambreng dulu. Ayo. Uya ikut juga. Ayo, yuk kita gambreng.
Wah, Rena menang. Berarti kita bertiga ya. Berarti Encus, Opa sama Pak Uya. Om Pimpa Layum Gambreng.
Yeay, berarti Om Surya sama Pak Uya. Sini, sini, sini, gemoy. Siap? Siap. 1, 2, 3. Wah,
Uya yang menang. Berarti Opa yang harus pakai tutup mata. Iya. Rena pasangin tutup matanya ke Opa.
Surya, biar saya pegang dulu itu kacamatanya, Om. Bisa? Bisa nggak? Bisa. Apa jangan ngintip ya.
Udah cuy. Udah. Udah? Udah. Udah. Oke. Cari Rena ya, Opa.
Siap. Satu, dua, tiga. Sini, Opa. Pasti Rena.